Waduh, tadi Hana bilang kalau kuburan gue bakal jadi tempat sampah. Kok sekarang Mami
Tiba-tiba nyuruh gua buang sampah ya? Aduh, jangan-jangan. Buang ke depan ya. Iya, Mi. Saya buangin. Bener nggak tuh anak? Biasanya budak.
Pantesan aja udah.
I love you, Mas.
Gue kasih somai. Gue tahu lu udah bangun.
Lu tuh, kalau ntar gua mati,
Lo pasti bakalan gak peduli sama gue.
Jangankan peduli sama gue, nangis juga.
Ya jelas gue tangisin dong, Bon.
Secara utang lo aja.
Belum ada yang mau bayar.
Yuk, main yuk. Bos.
Mana utang gua banyak lagi.
Alat ini untuk mengencangkan pundak kita.
Sekarang mulai dari bawah, Om.
Mas, lihat cowok yang kemarin nggak?
Ih, ngapain sih pakai nanya-nanya si cupu?
Eh, Mbak, gara-gara Eke nolongin dia,
Tangan Eke jadi kejepit.
Kira-kira dia ke sini lagi nggak ya?
Mana Eke tahu.
Ya udah deh, kalau misalnya dia dateng,
Tolong kasih tahu, saya ada di situ ya.
Emang tuh udah pasti vonis dokter?
Lo yakin kalau lo kena kanker otak?
Memang umur lo udah tinggal berapa hari sih?
99 hari lagi, Han.
Bentaran lagi bakalan 98.
Kalau lu terus-terusan tiap hari nanya umur gue.
Aduh, udah jangan sedih dong, Bon.
Yang penting kan lu selama hidup.
Udah nyenengin orang lain kan?
Ini emang nyebelin.
Nggak ada satupun yang sukses yang pernah lo lakuin selama hidup lo.
Masa nggak ada satu tindakan pun yang bisa lo banggain selama ini?
Emang nggak ada.
Kalau emang nggak ada, gue terus mau bilang apa lagi?
Kan lu juga tahu sendiri kalau gua ini emang pecundang.
Kalau gue ini emang nyebelin.
Dan gue bentar lagi mau mati.
Kalau gue udah mau mati.
Lu juga kan yang paling senang.
Dasar cengeng lo.
Dinasehati malah mojokin gue.
Lu juga udah tahu malah sok pahlawan.
Orang udah mau mati tuh harusnya berbuat baik sama orang. Lo mau?
Kuburan lu jadi bak sampah.
Biarin aja udah mati ini juga gak akan kerasa.
Sampah mami udah banyak kena di rumah.
Ya, buang ke depan.
Waduh, tadi Hana bilang kalau kuburan gue bakal jadi tempat sampah.
Kok sekarang Mami tiba-tiba nyuruh gua buang sampah ya?
Buang ke depan ya.
Bener nggak tuh anak? Biasanya
Apaan?
Dari kemarin-marin bantuin Mami.
Jadi Mami nggak terlalu capek.
Jangan ditaruh di kantong kresek.
Nanti kalau Boni udah ada duit.
Boni beliin alat pendengar.
Siapa bilang lo gak bisa berbuat baik?
Kalau perlu lo bikin list.
Amal kebaikan lo yang bisa lo lakukan selama sisa hidup lo.
Eh, Wan, Wan.
Itu kenapa sampahnya ditinggal? Hah? Buang ke depan.
Bau. Oh iya.
Itu baru anak kos mami.
Yang hebat, jempolan.
lo udah nulis belum
Eh, Mer, lu udah nulis

Jadi ini pahlawan.
Pokoknya gue harus kawin.
Tapi sebelumnya gue harus nolongin orang yang lemah dulu.
Gua bakalan jadi rocker, man.
Terus gue harus jadi cowok yang maco.
Yang digila-gilain banyak cewek.
Terus lagi gue bakalan balas dendam tuh.
Sama anjing tetangga yang brengsek gitu.
Aja.
Terus lagi gue bakalan makan malam yang romantis sama cewek.
Tapi lo harus ingat.
Lo tuh harusnya nolongin tetangga.
Paling penting teman-teman terdekat lo.
Nah, itu tuh yang bisa lo lakuin sekarang.
Gue udah kepikir semuanya.
Selama ini kan.
Gue selalu gangguin.
Sekarang gue untuk ngebales jasa kalian berdua.
Lo udah cerita belum sama orang tua lo keadaan lo?
Gue nggak sanggup untuk kasih tahu mereka.
Gue gak mau bikin mereka sedih, nak.
Biar aja deh.
Biar gue yang ngerasain semuanya.